Pertemuan kedua tokoh petinggi partai tersebut berlangsung sekitar 3 jam.
Mulai pukul 19 WIB hingga 22 WIB.
SBY ditemani putra sulungnya sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem Willy Aditya menyebut.
Salah satu agenda pembahasan dalam pertemuan Susilo Bambang Yudhoyono dengan Surya Paloh adalah kemungkinan berkoalisi.
Namun kemungkinan berkoalisi tersebut tak dibahas secara mendalam.
Karena hingga kini Nasdem masih menggodok tiga nama calon presiden yang direncanakan disampaikan dalam Rakernas Nasdem.
Sementara itu, Partai Nasdem diketahui akan menggelar Rakernas pada 16 Juni mendatang.
Detail ya, artinya Nasdem masih menunggu hasil Rakernas.
Kami sudah mengagendakan 15, 16, 17 Juni itu akan.
Membuat rakernas, menghelat rakernas, dan kemudian semua keputusan-keputusan politik itu akan ditentukan di dalam rakernas.
Rakernas nanti ada dua agenda besar tentunya.
Satu, tentang pengumuman tiga nama calon presiden yang akan diusung oleh Partai Nasdem.
Yang kedua tentang politik gagasan platform pemerintahan yang ke depan.
Sementara itu, Ketua Badan Pemenangan Organisasi Kaderisasi Keanggotaan Partai Demokrat,
Herman Hairon tak menampik adanya sejumlah pembicaraan hangat tentang kemungkinan berkoalisi.
Herman Khaeron menyatakan Demokrat hingga kini hanya berfokus mempersiapkan pendaftaran verifikasi partai politik.
Yang direncanakan dibuka mulai 1 Agustus mendatang.
Herman mengklaim pertemuan antara SBY, AHY Surya Paloh, dan Prananda Surya Paloh.
Sebatas silaturahmi sahabat lama untuk mempererat silaturahmi.
Kalau penjajakan kan dilakukan terus, gitu. Komunikasi politik itu kan terus.
Ke mana-mana. Ketum AHY kan bersilaturahmi dan berkomunikasi secara politik ke seluruh partai-partai.
Tetapi bagaimana nanti hasilnya, karena sudah ada contoh partai-partai lain sudah membentuk koalisi.
Ya, kita tunggu saja perjalanan itu.
Yang pasti bahwa komunikasi politik terus dijalin dan tentu situasinya masih cair lah dengan semuanya.
Sebelumnya dalam waktu tak terlalu jauh, Ketua Umum Partai Nasdem ini secara maraton menerima kunjungan.
Sejumlah ketua umum hingga petinggi parpol.
Ada Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto,
Dan bahkan Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Lobi-lobi koalisi partai ini pun akan semakin meningkat jelang pemilu 2024 yang akan berlangsung 14 Februari.